Longsor Kampung Langgai di Kecamatan Sumatera Kabupaten atau di Kecamatan Sutra, maksud kami Kabupaten Pesisir Selatan Sumatera Barat masih terisolasi.
Mobil dan motor trail pun disiapkan untuk menyalurkan bantuan logistik ke salah satu daerah yang terparah terdampak bencana ini.
Dengan menggunakan kendaraan dan motor trail, tim gabungan butuh waktu 4 jam untuk bisa sampai di Kampung Langgai.
Kecamatan Sutra, Kabupaten Pesisir Selatan.
Bantuan logistik diantar melewati jalan memutar, menembus kawasan hutan dan perkebunan warga.
Warga sekitar bersedia lahan mereka dijadikan sebagai jalan alternatif agar alat berat bisa masuk ke kampung mereka.
Untuk melakukan pembersihan dan pembukaan jalur jalan sehingga kampung mereka tidak lagi terisolasi.
Daerah Langgai merupakan salah satu kawasan terparah yang terdampak banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan.
Saat ini kita lihat di sini ternyata jalan utama ini terkikis karena air yang besar.
Sehingga akses ini terputus.
Sementara ini. Nah, ke depan kita akan menggunakan jalan alternatif yang ada di sebelah kanan ini.
Pemilik lahan sudah rela, ikhlas untuk menyerahkan lahannya.
Sehingga sebentar lagi alat berat masuk ke sini untuk membuka akses jalan, sehingga jalan ini bisa normal kembali.